Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Indonesia kembali mengirimkan bantuan kepada pengungsi Rohingya.
Bantuan periode kedua ini diberikan melalui Myanmar.
Yang diterbangkan dengan pesawat Hercules TNI Angkatan Udara.
Berikut laporan koresponden Nesya Megawati.
Ini adalah bantuan kemanusiaan untuk korban tragedi kemanusiaan Rohingya.
Bantuan ini dibawa oleh dua pesawat Hercules.
Dari Bandara Halim Perdana Kusuma atau Lanud Halim Perdana Kusuma.
Untuk kemudian dibawa menuju ke Banda Aceh.
Di sana nantinya bawa bantuan ini dan juga para kru.
Akan menetap ataupun bermalam satu malam di Banda Aceh.
Kemudian pada Kamis pagi perjalanan bantuan kemanusiaan ini.
Akan disalurkan melalui pemerintah Myanmar.
Dan memang 20 ton bantuan kemanusiaan ini yang terdiri dari
Ada makanan siap saji, sarung, selimut, pakaian, dan juga tenda pengungsi.
Bahkan juga ada biskuit.
Untuk ibu hamil akan disalurkan melalui pemerintah Myanmar.
Ini dikarenakan bahwasannya setelah hasil rapat koordinasi.
Pada hari Selasa kemarin, pemerintah Indonesia memutuskan
Bahwasannya bantuan akan disalurkan periode.
Bantuan periode kedua ini akan disalurkan melalui pemerintah Myanmar.
Karena bahwasannya di Bangladesh sudah menumpuk bantuan tersebut.
Sehingga bantuan ini akan disalurkan melalui pemerintah Myanmar.
Polanya adalah ketika nanti barang-barang ini
Bantuan kemanusiaan ini sampai di Myanmar.
Nanti pemerintah Myanmar lah yang akan menyalurkan kepada pengungsi Rohingya.
Ataupun korban dari tragedi kemanusiaan.
Terutama di titik-titik tertentu, yakni di seputar di kawasan Rakhine State.
Nesya Megawati, Banda Aceh.